Dan buat aku itu udah cukup.
Walaupun aku tahu kamu gak pernah mencintai aku dengan cara yang sama.
Aku ngomongin ini karena aku pengen kamu tahu.
Aku bukan suami yang baik.
Jauh dari sempurna.
Tapi untuk Jerry.
Aku akan berusaha sekuat aku dan melakukan.
makannya gak dilepas
Jangan-jangan Mama udah nemu pendonor yang cocok untuk Abi.
Mama mau ke mana?
Ini Abi, Bu.
Aku menyayangi kamu.
Lebih dari yang aku harapkan.
Aku pernah kehilangan kamu.
Tapi cukup untuk membuatku sangat ketakutan.
Bahkan lebih mengerikan rasanya dibanding aku kehilangan Mas Bayu.
Selamat tinggal kenangan dengan.
Senyumku melepaskan kau pergi.
Engkau bukanlah sebuah kesalahan.
Sekarang aku sadar.
Bukan saat aku harus merawat anak hasil pengkhianatan suamiku.
Tapi saat aku harus melepaskanmu.
Anak yang kucintai seperti anak yang kulahirkan dari rahimku sendiri.
Tapi aku harus melepaskanmu, Abi.
Kau dan aku tak bisa bersama, bagai syair lagu tak berirama.
Tinggal kenangan denganmu. Senyumku melepaskan kau pergi.
Aku tahu kamu belum tidur, Nis.
Kalau ini memang cara yang kamu pilih untuk mau dengerin aku.
Ini satu-satunya cara.
Supaya kita bisa ngobrol tanpa harus berantem.
Aku gak pernah menyesal menikahin kamu.
Kamu salah kalau misalkan kamu pikir aku gak pernah mencintai kamu.
di selam panggilan kita
kami selalu melibatkan diri kita
Kamu mempertaruhkan nyawa kamu untuk.
Melahirkan Cherry, malaikat kecil kita.
Gak akan pernah melupakan.
Momen itu.
Di luar semua ketidaksempurnaan kamu.
Kamu adalah ibu terhebat di mata aku.
Jauh lebih hebat dari Mama.
Apa yang udah kamu kasih dan kamu korbanin untuk Cherry.
Itu membuat aku sangat bersyukur kalau wanita yang kudah nikahin itu adalah kamu.
Cinta yang kamu udah kasih untuk Cherry itu luar biasa, Nis.
Dan buat aku itu udah cukup.
Walaupun aku tahu kamu gak pernah mencintai aku dengan cara yang sama.
Aku ngomongin ini karena aku pengen kamu tahu.
Aku bukan suami yang baik.
Jauh dari sempurna.
Tapi untuk Jerry.
Aku akan berusaha sekuat aku dan melakukan apa aja demi kebahagiaan dia.
Pernikahan kita gak akan lebih baik dari ini.
Gak akan pernah.
Dan kita nggak perlu pura-pura saling mencintai.
Tapi aku gak akan pernah menceraikan kamu.
Aku akan selalu menjaga kamu.
Dan aku akan pastiin gak ada satu orang pun yang bisa menyakiti kamu.
Karena sampai aku menghembuskan nafas terakhirku.
Kamu akan selalu menjadi ibu dari malaikatku.
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
aku akan selalu mencintai kamu
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
aku akan selalu mencintai kamu
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Kok kamu mau masuk duluan?
Bukannya nungguin mama.
Ini kan urusan Mama.
Nggak usah emosional seperti itu.
Kan bisa kita bicara baik-baik.
Kamu gak ajarin dia sopan santun.
Oh.
Bapak ini pasti calon pendonor untuk Abi.
Oh ya, ini Bapak Ardi.
Terima kasih banyak untuk kebaikannya, Pak.
Insya Allah biar Allah yang membalas semua kebaikan Bapak berlipat ganda.
Kalau saya itu bisa diandalkan.
Gak apa-apa, Mama benar.
Gak perlu tersinggung.
Apa yang Mama katakan semuanya benar sekali.
Justru memang aku yang sangat berterima kasih sama mama.
Untuk apa yang semua Mama lakukan terhadap Abi.
Mama sudah menolong Abi.
Karena buat aku itu yang paling penting.
Jadi proses penyembuhan akan ngambil 1 sampai 3 bulan, Bu Retno. Ya.
Di mana sel darah putih akan diperiksa.
Dan kalau ada peningkatan itu merupakan sebuah proses yang baik.
jadi tes sudah dilaksanakan
Step selanjutnya mungkin dalam waktu seminggu.
Operasi bisa dikerjakan, bisa dilakukan.
Semoga semuanya cocok ya, Dok.
Abi harus segera sembuh.
Saya udah gak sabar menunggu saat-saat itu.
Kamu udah gak sabar ya?
Pengen cepat-cepat menjalankan kesepakatan kita.
Maaf, kesepakatan apa?
Ini bukan masalah kesehatan.
Jadi ini bukan urusan Anda.
Anda tidak usah ikut campur urusan pribadi kami.